Kecelakaan maut terjadi di Jombang, Jawa Timur pada Sabtu malam.
Sebuah mobil yang ditumpangi 8 orang ditabrak kereta api.
Hingga membuat 6 orang meninggal dunia dan 2 lainnya kritis.
Kerasnya benturan membuat kendaraan terseret hingga 100 meter.
Mobil minibus ini tertabrak kereta api di perlintasan tanpa palang pintu di
Dusun Gondekan, Desa Jabon, Kecamatan Jombang Kota.
Mobil dengan 8 penumpang ini ditabrak kereta api Dodo.
Yang melaju dari arah Surabaya menuju Blitar sekitar pukul 11.30 malam.
Enam korban meninggal dunia dan dua korban lainnya dalam kondisi kritis.
Dan dirawat di Rumah Sakit Umum Daerah Kabupaten Jombang.
Mobil rombongan sempat terseret sejauh sekitar 100 meter.
Itu perjalanan dari arah utara mengarah ke selatan melewati palang pintu.
Melewati rel kereta api yang tidak berpalang pintu.
Kurang memperhatikan situasi dari arah timur.
Sehingga ada kereta api yang berasal dari arah timur mengarah ke barat.